Wah, nanti motornya yang lebaran duluan ya.
Sudah sampai di kampung halaman ya.
Oke pemirsa, menjalani ibadah puasa bukan berarti tidak bisa berwisata bersama keluarga.
Termasuk ya berwisata mengisi liburan seperti hari ini.
Sambil jalan-jalan, Anda bisa mengajarkan banyak hal kepada putra-putri Anda.
Misalnya berwisata ke kota Bandung bisa menjadi pilihan Anda.
Salah satunya ke Taman Wisata Ikonik di Kota Bandung yang kini menghadirkan berbagai fasilitas dan wahana baru.
Kita langsung ikuti perjalanan Anita Mei berikut ini.
berkumpul bersama kita
Kumpul bersama keluarga di saat akhir pekan itu memang pas banget ya.
Apalagi kalau mau berkumpulnya mendapatkan ilmu baru juga.
Kalau mau seperti itu, kalian harus berwisata keluarga di Kota Bandung ini di Taman Lalu Lintas.
taman lalu lintas
Terletak di pusat kota Bandung, Taman Lalu Lintas.
Sudah berumur 60 tahun.
Tetapi penampilannya mengikuti perkembangan zaman, apalagi setelah direnovasi pada September tahun lalu.
Sejak dulu pada akhir pekan seperti ini, taman lalu lintas sangat ramai.
Taman lalu lintas berdiri di lahan seluas 3,5 hektar dan memiliki fasilitas pelengkap seperti kolam renang.
Kegiatan favorit anak-anak adalah bersepeda melewati trek khusus yang didesain mirip jalan raya.
Nah, ini dia salah satu kegiatan yang disukai anak-anak.
Di taman lalu lintas ini yaitu bersepeda melewati trek khusus yang dibuat untuk lebih mengenal lagi rambu-rambu lalu lintas di jalan yang sebenarnya.
manfaatnya apa nih bersepeda
Yang dimanfaatkan.
sama bikin seneng
Bersepeda? Manfaatnya.
Bikin badan kita sehat.
Bikin senang.
Senang bener banget sih.
Bila lelah bersepeda, pengunjung bisa berkeliling taman dengan kereta api mini.
Jangan lupa selalu awasi anak Anda saat bermain.
Di sini ya.
Dari Taman Lalu Lintas, saya akan mengajak Anda ke kawasan Dago.

Sini ada tempat wisata yang pas untuk anak-anak.
Mereka bisa memberi makan binatang seperti kambing, sapi, dan kelinci.
Awalnya sih takut-takut, tapi lama-lama seru juga.
Sekarang kita menuju ke The Bridge, yaitu zona spot foto yang layak Instagram banget.
Ada sepeda terbang, tapi ini tidak disarankan untuk yang takut ketinggian.
Dan yang paling ramai antrenya adalah Karpet Aladin dan Up House ala film kartun Up.
Hasil foto bisa diambil sebelum kita pulang.
Sebelum meninggalkan Bandung, yuk nikmati makanan yang satu ini.
Berdiri sejak 1976, martabak ini punya banyak varian rasa.
Rasa yang paling banyak dipesan pengunjung adalah pandan jagung keju, taro keju, dan red velvet.
wah ini dia pesenanku
Jadi kalau jam segini itu di sini emang full banget, jadi kita harus sharing table juga sama pengunjung yang ada di sini.
Ini martabak taro, spesial juga di tempat ini. Oh.
Kalau mau coba mainnya boleh.
Boleh ya, kita tukeran ya.
Punya aku adalah red velvet dan juga pandan jagung keju nih.
Manis hangatnya martabak khas Bandung ini pun jadi penutup hari yang sempurna.
Selamat berakhir pekan.